Kita melihat ada PKS yang tadi seperti Ausirion Dholu katakan akan melakukan verifikasi untuk menyerahkan dokumen terkait dengan pendaftaran pemilu 2024 mendatang.
Ya, pada saat ini kita melihat tadi sebelumnya ada PDIP, PKP, dan pada saat ini PKS akan melakukan pendaftaran dengan menyerahkan sejumlah dokumen yang akan diberikan kepada KPU untuk melakukan pemilu 2024 mendatang.
Sejumlah persyaratan memang harus dipenuhi oleh sejumlah partai politik yang rencananya akan mengikuti pemilu.
Ada 9 partai politik pada hari ini akan melakukan pendaftaran sesuai dengan pasal 173 ayat 2 Undang-Undang Pemilu. Pada hari ini sejumlah persyaratan harus diikuti.
Salah satunya adalah partai politik tersebut harus memiliki badan hukum, memiliki kepengurusan di seluruh provinsi.
Memiliki anggota sekurang-kurangnya 1.000 atau 1 banding 1.000 dari jumlah penduduk pada kepengurusan partai politik.
Kemudian juga memiliki kantor tetap untuk kepengurusan pada tingkat pusat.
Mengajukan nama, lambang, dan tanda gambar partai politik kepada KPU.
Menyerahkan nomor rekening pada KPU, baik itu dana kampanye pemilu atas nama partai politik.
Ini merupakan sejumlah syarat yang memang harus dipenuhi.
Sebagaimana nanti harus diverifikasi.
Pendaftaran akan dibuka hingga tanggal 14 Agustus pukul 23.30 atau menjelang pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Seperti tadi PDIP juga mengatakan mereka pada tahun 2019 mendaftarkan di urutan ketiga.
Pada saat ini mereka mendaftarkan di urutan pertama sebagai bentuk komitmen mereka untuk memberikan sebuah citra positif.
Di mana salah satunya adalah komitmen mereka untuk tidak hanya membangun citra profil sebuah partai politik.
Tetapi juga ingin memberikan komitmen membangun Indonesia di tengah pandemi COVID-19.
Dan sepertinya semua partai politik.
Memberikan citra baik dalam mereka melakukan pendaftaran kampanye nanti.
Ataupun pendaftaran pemilihan umum pada saat di KPU ini.
Seperti ini kita melihat sejumlah partai politik memberikan gimmick.
Ataupun sebuah entertainment seperti kali ini.
Adat PKS, adat Betawi.
Sepertinya dilakukan oleh PKS.
Palang pintu ini merupakan salah satu budaya Betawi.
Sebagai bentuk PKS.
Iya, untuk memberikan animo bagaimana masyarakat.
Kalau kita ingat PKS di tahun 2019 mendapatkan 50 kursi di DPR RI.
Dan diharapkan pada pemilu 2024 mendatang.
PKS bisa mendapatkan kembali pemilih, baik itu pemilih pemula.
Yang diharapkan dari generasi milenial bisa mendapatkan sedikit banyak peluang.
Dan nampak Ketua PKS juga hadir.
Untuk memberikan dokumen verifikasi pada pendaftaran hari ini.
Jalan Imam Bonjol nomor 29 Menteng, Jakarta Pusat. Ya.
Kita lihat ini adalah prosesi palang pintu.
Salah satu prosesi Abad Betawi.
Yang memang diberikan pada saat prosesi adat.
Biasanya ditunjukkan pada saat seremonial pernikahan.
Ataupun acara-acara Betawi yang memang diperuntukkan bagi penyambutan.